Mulai Minggu 4 Oktober kemarin, pemerintah Kota Depok kembali perketat jam operasional kegiatan usaha rumah makan dan usaha sejenisnya.
Pada hari pertama, sejumlah rumah makan terlihat masih melayani pengunjung meski telah lewat batas jam yang diperbolehkan.
Sejumlah usaha rumah makan di kawasan Margonda, Depok, Minggu sore terlihat mulai menutup tempat mereka jelang pukul 18.
Hal ini sesuai dengan keputusan Wali Kota Depok yang dikeluarkan oleh pejabat sementara Wali Kota Dedi Supandi.
Usaha rumah makan, restoran, kafe, warung, dan usaha sejenisnya yang berada di luar pembatasan sosial Kampung Siaga atau PSKS hanya boleh melayani pengunjung untuk makan di tempat sampai pukul 18.
Sementara itu, pelayanan untuk pesanan bungkus atau antar diperbolehkan sampai pukul 21.
Sedangkan untuk wilayah yang diberlakukan PSKS tidak boleh melayani pengunjung makan di tempat dan hanya boleh menerima pesanan bungkus atau antar sampai pukul 21.
Peraturan ini berlaku 14 hari mulai hari Minggu tanggal 4 Oktober sampai hari Sabtu 17 Oktober mendatang dan dapat diperpanjang berdasarkan rekomendasi gugus tugas COVID-19.
Meski aturan ini sudah berlaku, sejumlah restoran terlihat masih melayani pengunjung makan di tempat meski sudah lewat pukul 18.00.
Bagi tempat usaha rumah makan yang melanggar akan diberikan sanksi berupa teguran hingga denda administratif.